Selama libur panjang, jumlah pengunjung di Surabaya North Quay naik hingga 100%.
Dalam sehari pengunjung mencapai 500 orang.
Berburu sunset di Surabaya paling utara, jumlah pengunjung di Surabaya North Quay.
Dermaga Surabaya Utara naik hingga 100%.
Dari 250 pengunjung di hari biasa naik menjadi 500 pengunjung setiap harinya.
Dibuka dari pukul 11 siang sampai 8 malam, pengunjung hanya perlu membayar.
Rp10.000 dengan voucher kuliner sebesar Rp4.000.
Jumlah pengunjung terbanyak berada pada pukul 4 sore lantaran menunggu kemunculan matahari tenggelam.